Kita beralih ke dalam negeri, komunitas Miracle Walking di Kota Bandung mengajak masyarakat untuk berjalan secara benar.
Dengan memahami dan melakukan aktivitas jalan secara benar, postur tubuh menjadi lebih nyaman, energi lebih lancar, dan potensi perbaikan tubuh lebih baik.
Informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Sports pagi ini.
Komunitas Miracle Walking setiap 2 pekan sekali mengajak masyarakat untuk berjalan secara benar di kawasan Car Free Day Dago, Kota Bandung.
Komunitas yang mulai mengajak warga sejak Juni 2017 ini mendapat sambutan yang positif.
Warga mulai ikut bergabung untuk terapi berjalan secara benar.
Jalan yang benar itu tubuh kita tuh harus cukup sejajar.
Kedua kakinya dengan lebar selebar tulang panggul.
Saat melangkah itu berjarak setengah panjang kaki kita.
Berat tubuh kita itu tepat saatnya ada di belakang atau ada di depan.
Erma Elias sudah mengikuti terapi berjalan sejak 2014.
Dengan berjalan secara benar, Erma merasakan kondisi tubuh dan kesehatannya lebih baik.
Jadi kalau dulu kan saya jalan biasa, saya nggak ngerti tekniknya.
Nah, pada saat itu saya sering capek.
Sering capek, kena flu juga cepet gitu kan.
Tapi sekarang setelah saya rutin ikut, flu itu bisa dihitung dengan jari selama setahun ini.
Dari hasil pengamatan komunitas Miracle Walking, kebanyakan orang berjalan secara tidak benar.
Contohnya kedua kaki terbuka atau menutup.
Ada juga yang dihentakkan, ada yang ditekan ke lutut.
Ada yang ditekan ke pinggang sehingga postur tubuh.
Banyak mengalami masalah tulang belakang, sendi, dan penyakit dalam.
Jika Anda selama ini merasakan lelah atau gampang sakit atau tidak nyaman dengan badan Anda,
Jangan-jangan cara berjalan Anda itu tidak benar.
Nah, dengan cara berjalan yang benar ini,
Diharapkan Anda akan bisa lebih merasakan.
Badan Anda lebih enak.
Menurut konsultan ortopedi dan traumatologi Rumah Sakit Borromeus Bandung,
Dengan berjalan akan melibatkan banyak sendi.
Tidak hanya tumit, tetapi lutut, tulang panggul, tulang belakang, tulang leher, dan punggung.
Dengan kita berjalan, yang pertama aja aliran darah pasti lebih lancar.
Kemudian di situ pompa jantung.
Segala pasti lebih lancar.
Kemudian sirkulasi udara di paru segala pasti meningkat.
Otomatis aliran darah ke otak dan sebagainya pasti otomatis akan membaik gitu.
Dengan olahraga, dengan berjalan ataupun berlari, apa pun itu.
Pasti berpengaruh terhadap organ yang lain.
Berjalan yang efektif adalah jalan yang efektif secara biomekanika.
Itu berjalan tanpa menggunakan energi terlalu besar.
Dan tidak
Membebani sendi-sendi yang dapat menimbulkan masalah baru.